Video amatir ini merekam inkubator bayi yang baru dievakuasi warga dari dalam ambulans yang terlibat kecelakaan lalu lintas.
Tampaknya bayi sudah dievakuasi menuju rumah sakit terdekat.
Kecelakaan lalu lintas ini terjadi di lampu merah Tonjong, Jalan Jenderal Sudirman, Ciamis, Jawa Barat, Kamis pagi.
Sebuah ambulans milik rumah sakit swasta bertabrakan dengan kendaraan box hingga terbalik.
Kondisi ambulans penyok dengan kaca pecah.
Ambulans tengah mengangkut bayi yang baru berusia 3 hari.
Rencananya akan dirujuk menuju rumah sakit di kota Tasikmalaya.
Beruntung bayi dan 4 penumpang termasuk sopir lolos dari maut.
Sopir mengalami luka-luka dan dibawa menuju Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis.
Kecelakaan terjadi diduga saat ambulans
Menerobos lampu merah di waktu bersamaan dari arah Tasikmalaya.
Melaju mobil box dalam kecepatan tinggi karena lampu sudah hijau.
Jadi Akang dari arah mana? Dari arah Tasik.
Jadi ambulan itu dari bawah ya Kang?
Jadi yang nerobos itu siapa, Kang?
Ambulan nerobos.
Jadi yang melibatkan antara mobil box, truk, dan ambulan.
Dari ambulan tersebut ada anak bayi berumur 3 hari.
Sudah dilarikan ke rumah sakit RSUD Ciamis.
Nanti perkembangan saya akan dilaporkan kembali kepada rekan-rekan.
Datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Untuk mengetahui kejadian, sejumlah saksi dimintai keterangan, termasuk sopir box yang diamankan.
Proses evakuasi ambulan harus menggunakan derek hingga mengundang perhatian warga.
Deden Rahardian, Ciamis, Jawa Barat.